Sekarang kita tuh apa-apa era digitalisasi, apalagi anak-anak muda sekarang.
Mereka nggak jauh dari gadget.
Gimana caranya, baiknya, kenapa nggak kita mulai dari diri sendiri ya?
Dari sendiri maksudnya dalam artian kita jadi role model untuk orang lain.
Ber-share untuk sesuatu yang lebih positif dibanding kita melihat sesuatu yang negatif.
Atau berkomen negatif, lebih baik kita post atau apa pun yang berbau positif.
Apalagi tentang sekarang pemerintah sedang melaksanakan percepat vaksinasi kan.
Tadi Dokter Dirga juga bilang, terus Pak Alex juga saya dukung banget.
Saya suka sekali tadi dengan Bapak yang bilang harus jemput bola, itu benar.
Nah, kenapa nggak kita dengan menggunakan era digitalisasi ini untuk selalu men-share?